Apa yang membuat efikasi atau kemanjuran Sinovac terhadap relawan asal Indonesia berbeda secara signifikan?
Langsung kita tanyakan kepada Ahmad Rusdan Utomo, ahli biologi molekuler IYSF yang telah tersambung melalui Zoom.
Baik, sehat Pak Ahmad?
Alhamdulillah. Pak Ahmad, ini hari ini Presiden divaksin untuk pertama kali.
Tapi kita berbeda dari Turki dan Brazil. Apa penjelasan mengenai gap angka efikasi yang cukup signifikan ini, Pak Ahmad?
Ya, kalau kita lihat memang sebetulnya kita tidak bisa saling membandingkan ya, karena kan masalahnya itu ada tiga.
Tiga clinical site yang belum tentu dari sisi desainnya sama.
Jadi misalnya saja kalau kita lihat di Brazil misalnya, mereka merekrut para tenaga kesehatan.
Mana mereka termasuk kelompok berisiko tinggi.
Lalu yang kedua, kalau kita di Indonesia itu rekrutmennya juga berbeda ke populasi umum.
Nah, kita tidak tahu apakah itu sendiri akan menjelaskan kenapa ada perbedaan.
Di samping juga kalau kita lihat Turki itu juga jauh.
Nah, hanya saja memang sebetulnya gini, Mbak Dea.
Kita ini sebenarnya belum mendapatkan, kecuali Indonesia ya.
Indonesia. Kita ini belum mendapatkan juga informasi yang resmi dari Sinovac sendiri.
Yang mungkin bisa menjelaskan apa yang berbeda di situ.
Karena umumnya, lazimnya ketika ada hasil uji klinis itu dari manufacturer yang mengumumkan.
Seperti Pfizer, Moderna itu langsung.
Itu mereka yang mengumumkan.
Nah, di sini kita memang bisa bertanya.
Minimal kita ketahui untuk Indonesia itu kita dipantau langsung oleh BPOM.
Dan BPOM bisa melihat data langsung dari Bio Farma dan.
Saya pikir itu sudah ada pakar yang menganalisa.
Saja kita sudah mendapatkan kepastian bahwa itu aman.
Tapi yang satu hal yang mungkin perlu kita lihat juga.
Itu yang mungkin lebih penting, Mbak Dea.
Karena tadi disebutkan.
Apakah bisa mencapai herd immunity?
Ini saya harus sampaikan.
Bahwa rancangan klinis vaksin saat ini di mana pun oleh vaksin mana pun.
Itu tidak didesain untuk menghentikan transmisi.
Tidak didesain untuk membuktikan mampu menjalankan sanksi.
Yang uji klinis vaksin lakukan saat ini itu untuk memastikan bisa nggak mencegah penyakit.
Nah, itulah sebabnya seperti tadi Mbak Dia katakan,
Masyarakat tetap wajib 3M.
Karena kita belum bisa memastikan bahwa ini mampu mencegah penularan.
Sebabnya jangan sampai ini yang sudah vaksin langsung kendor.
Takutnya mereka mungkin terproteksi, Mbak Dea, dari gejala.
Tapi kalau mereka punya virus, mereka masih bisa menularkan pada yang lain.
Itulah logika sainsnya.
Itu yang mungkin perlu saya tekankan.
Itu juga masih penting dalam pengendalian pandemi.
Tahu sekarang rumah sakit kan sudah mulai penuh.
Banyak orang-orang yang bergejala. Nah,
Sangat konservatif lah.
Misalnya, itu berarti kita bisa kemungkinan menurunkan angka kejadian bergejala.
Itu sampai separuh itu juga tidak jelek sebetulnya.
Harus tetap bisa diapresiasi.
Tapi sekali lagi.
Bahwa vaksin ini belum terbukti mampu mencegah penularan.
Itu yang masyarakat harus pahami.
Ada alasan mengapa harus tetap 3M.
Dan pemerintah menurunkan.
Harus agresif sekali untuk testing dan tracing.
Nggak tahu kalau di CNN kalau PCR berapa lama.
Hari selesai.
supaya nanti kontak rati juga bisa di apa lagi
Di.
Apa di.
Hari. Ini dalam pandemi ini semua lini harus.
Jangan hanya mengandalkan swasta.
Jangan hanya mengandalkan vaksin.
Kita lebih luas lagi.
Tidak hanya Sinovac, Indonesia juga memesan vaksin merek lain.
Dan kita tahu, Pak Ahmad,
Bahwa ada perbedaan dari jenis pembuat vaksin.
Misalnya Pfizer dan Moderna yang menggunakan kode genetik virus corona.
Dan Sinovac bekerja menggunakan partikel virus yang dimatikan.
Kalau kita atau kami orang awam.
Mana yang lebih baik?
Coba berikan penjelasan yang sederhana mengenai hal ini, Pak Ahmad.
Ya, jadi sebetulnya ini dari sisi zatnya memang berbeda.
Jadi kalau Sinovac dia menggunakan virus utuh yang lalu dimatikan.
Mematikan maksudnya dia menggunakan bahan kimia untuk merusak materi genetik.
Sehingga itu hanya tersisa cangkangnya saja.
Dan cangkang itu sudah mengandung protein-protein yang menimbulkan imunitas.
Nah, kalau yang digunakan oleh Pfizer dan Moderna.
Itu memang lumayan baru.
Sebenarnya teknologi ini sudah pernah digunakan untuk virus Zika.
Ya. Ada juga untuk kanker.
Kanker melanoma itu menggunakan vaksin mRNA.
Jadi teknologinya bisa dibilang baru relatif ya.
Tidak selama mode inaktivasi.
Tapi itu sudah pernah dilakukan dan terbukti efektif untuk kasus Zika.
Nah, hanya saja memang kita perlu lihat.
Dari sisi misalnya keamanan.
Nah, keamanan ini kita perlu jelas apa sih dengan aman gitu kan.
Jadi umumnya kalau vaksin kita tahu lah.
Tercampak gitu. Itu umumnya apa?
Kita punya demam, kadang nyeri di bahu gitu kan.
Nah, kalau kita lihat di datanya, Sinovac itu relatif lebih aman.
Efek simpangnya itu lebih manageable lah.
Mungkin pusing, mungkin demam gitu kan.
Nah, tapi kalau yang Pfizer ini atau Moderna yang
Sampai 93 RNA.
Mereka juga sama memiliki demam, pusing, segala macam.
Dan lemas gitu kan.
Tapi persentasenya lebih banyak memang, lebih sering.
Angkanya dibandingkan yang.
Dan yang kita hati-hati memang untuk warga yang memiliki riwayat alergi.
Disarankan oleh ahli jangan menggunakan vaksin mRNA.
Kenapa? Karena itu dari konten ajuvan yang dipakai.
Atau konten selubung yang dipakai dalam vaksin mRNA.
Itu mungkin menimbulkan alergi.
Nah, hal ini yang kita harus waspadai juga.
Sehingga itu sebabnya mengapa setelah divaksinasi.
Mereka harus dipantau dulu oleh tim dokter.
Supaya kalau misalnya ada apa-apa.
Nah, di sinilah menariknya.
Jadi kalau efikasi sebenarnya ya.
Mbak Dia. Pertama kita masyarakat harus paham juga.
Jangan langsung bandingkan dari sisi hasil uji klinis.
Kalau emang kita mau tahu banget nih, kepo banget.
Mana sih yang lebih bagus?
Itu harusnya ada uji klinis head to head.
Tapi kalau kita mau betul-betul pengen bandingin,
Itu Sinovac lawannya bukan placebo.
Tapi lawannya adalah Pfizer.
Tapi untuk saat ini itu nggak urgent.
Cuma untuk memastikan saja.
Kita sebenarnya nggak bisa membandingkan.
Hanya dari angka-angka yang sekarang.
Tetapi untuk konteks penanggulangan atau
Minimal mengurangi risiko terjadinya gejala.
Itu sudah good enough.
Makanya tadi Mbak Dia sudah sampaikan.
Baik, tetap masyarakat setelah mendapatkan vaksin.
Tetap 3M, pemerintah tetap 3T.
Karena tidak menjamin tidak ada penularan setelah vaksin.
Terima kasih Pak Ahmad sudah bergabung bersama kami.
Pada pagi hari ini.